Kira-kira aku pakai baju yang mana ya buat nyambut Rangga?
Ra, lo yakin Rangga bakal datang?
Habis Rangga udah bikin babak belur kribo itu ya pas lah dia nemuin gue.
Udah, gak usah banyak protes tau nggak?
Gue yakin waktu Rangga nemuin gue.
Laura, aku nggak bisa hidup tanpa kamu.
Anyways, sekarang kita nggak usah mikirin itu, oke?
Kalian harus bantuin gue untuk cari baju yang bagus.
Menurut aku juga enggak.
Itu udah sering lo pakai, Ra?
Gue yakin Rangga bakal terpana lihat gue pakai baju ini.
Karena ini bakal jadi hari special kita.
Eh, tapi gue heran deh sama si Laura itu.
Kan ini udah malam ya.
Dia tuh masih aja kayak putri salju.
Tuh nungguin pangeran yang gak jelas tuh datangnya kapan.
Tapi ya, gue juga gak yakin nih Rangga datang apa enggak sih.
Aku juga gak tahu.
Takut.